Heat wave sepanjang tahun, sepanjang hidup gitu ya. Oke.
Someone just like slowly fighting. I started from the bottom. Yeah.